Sejak kapan kamu suka sama Aurel?
Sejak kamu pulang dari Australia.
Oh my God, Frey, jangan bilang kamu suka sama Aurel bahkan sebelum kamu pergi ke Australia.
Ya ampun, Frey, kenapa kamu gak nyatain aja perasaan kamu?
Kamu pasti datang untuk menghibur aku ya?
Aurel nggak jadi datang.
Makanya dia suruh kamu ke sini untuk nemenin aku. Ya.
Ya, mungkin ini akan lebih bagus.
Mungkin dia nggak berani nolak aku langsung.
Jadi cewek yang kamu sukain itu Aurel.
Loh, kok kamu kaget gitu sih?
Bukannya udah pernah.
Lo tuh gak tahu apa?
Gue tuh udah 4 jam dandan ke salon cuman karena gue kira kita bakalan kencan.
Sekarang lo malah nanya kenapa gue kaget.
Aku cuma nggak pengen kamu disakitin, Rel.
Kamu tenang aja ya.
Gak akan ada yang nyakitin aku.
Aku cuma pengen lihat kamu bahagia.
Aku pasti bahagia kok.
Jadi itu pacar baru kamu.
Aku gak akan biarkan kalian berdua bersatu.
Sejak kapan kamu suka sama Aurel?
Sejak kamu pulang dari Australia?
Oh my God, Frey, jangan bilang kamu suka sama Aurel bahkan sebelum kamu pergi ke Australia.
Ya ampun, Frey, kenapa kamu gak nyatain aja perasaan kamu ke Aurel?
Ya aku takut aku akan ditolak.
Emang aku kurang pantas buat dia sih.
Frey, lo tuh udah usaha mati-matian buat ngurusin badan lo sampai sekarang lo kayak gini.
Dan lo tau gak sih, lo tuh sekarang cowok yang ganteng banget, Frey.
Harusnya lo pede dong.
Tapi ya itu semua percuma.
Kalau di dalam hati lo, lo tetap cowok yang pengecut.
Yang gak berani nyatain cinta lo sendiri.
Aurel nggak datang ke sini.
Bukan karena dia mau nolak lo.
Tapi karena dia nggak tahu kalau cewek yang dimaksud itu dia.
Lo harus ungkapin perasaan lo ke dia.
Gue pergi dulu ya.
Lampunya sudah nyala?
Pacar Bapak sudah melihat.

ya makasih ya

udah nangis ya
udah an loneliness bapak
Udah deh.

Nangis ya.
Pulang, gue tanyain lagi deh. Ya udah.
Ya, Mbak Elsa, ada apa?
Pak, jawab yang jujur.
Kata Delia, cewek yang Kak Frey suka itu Aurel.
Pak Gito jangan menghindar dong.
Tinggal jawab iya atau enggak.
Mbak Elsa kenapa sih?
Kok pakai nanya lagi?
Kan semuanya sudah jelas.
Selama ini kita berempat tuh sibuk nyari tahu siapa cewek yang Frey suka.
Elsa heran deh.
Jelas-jelas dia tuh suka sama Aurel.
Tapi dia malah bantuin Aurel deketin Neo.
Itu tandanya cinta Mas Frey kepada Non Aurel terlalu besar.
Sampai-sampai Mas Frey mau berkorban begitu banyak.
Kak Fadil kenapa nggak bilang sih sama Elsa kalau Kak Fadil tuh suka sama Aurel?
Jangan ikut campur.
Kita kan kakak adik.
Kalau Kak Frey suka sama Aurel, harusnya Kak
Lu jangan ikut campur ya, jangan ikut campur, ngerti nggak?
Butuh Frey si gendut.
Juga sih bukan tipenya.
Nggak tahu tentang perasaan.
Ya kan? Bertepuk
Ah, itu sih gampang.
Gimana kalau kita bilangin aja langsung ke Aurel?
Tentang sebenarnya perasaan Frey.
Aduh, aku lupa lagi.
Aku kan harus ngasih laporan ini ke Neo.
Mana besok nggak masuk lagi gara-gara ada ujian.
Aku anterin aja malam ini.
Sekalian bisa ketemu lagi sama Neo.
Teledor banget sih.
Ah! Ah! Ah!